Apa yang ibu udah lakuin sama dia?
Bu, inget Bu.
Ibu tuh masih punya suami yang sah.
Ibu ngapain sama dia?
Motor mana ya?
Semalam Bibi lihat.
Ibu menjualnya sama Bang Alex.
Apa? Motor dijual?
Kamu makan roti?
Selama ini aku.
Kamu gak pernah makan.
Sampai jamuran.
Sekarang kamu makan roti murahan kayak gini.
Faisal yang beli.
Apa bedanya roti yang aku beli?
Sama roti yang Faisal beli.
Roti yang aku beli itu halal.
Walaupun aku belinya pakai hasil ngojek.
Sedangkan ibu. Apa?
Mau bilang.
Makanan yang ibu beli haram.
Kamu tahu ya?
Ibu tidak membunuh.
Ibu tidak mencuri.
Ibu juga tidak merampok untuk membeli roti ini.
Lantas dari
Kamu bisa.
roti ini berharga
Kalau makanan yang ibu beli itu haram.
Ibu udah memberikan bunga sama orang yang udah pinjam uang sama ibu.
Bunganya besar lagi, Bu.
Ibu menyita perabotan orang.
Itu dosa besar, Bu.
Lu tau gak dosanya?
Seperti ibu tuh berzina sama anak kandungnya sendiri.
Seperti aku, Bu.
Bu.
kau mau main
Sudah.
Sudah hentikan.
Selamanya aku bakal perang ibu.
Kalau sampai ibu nggak berhenti juga kayak gini, Bu.
Bukan hanya aku.
Tapi Allah dan Rasulnya.
Juga bakal perangi ibu.
Jangan sampai.
Aduh.
Allah miskinkan ibu.
Ingat itu, Bu.
Kenapa, Pak? Ya Allah, Pak.
Bapak kamu sudah memuntahkan.
Aku dengar ada ribu-ribu di dalam.
Nggak ada apa-apa kok.
Kamu jangan bohong.
Barangkali aku bisa bantu.
Ibu nggak ngapa.
aku gak akan tinggalin kamu
Yang sah. Ibu ngapain sama dia?

ibu inget bu
Ibu gua sesat, ya kan?
Bu. Istighfar, Bu.
gue nggak ngajar kamu ya
Aku
Lebih bela dia daripada anaknya sendiri ya, Bu.
Asal kamu tahu ya.
Alek ini lebih berharga.
Pada bapak kamu.
Dan jangan injakan kakimu di rumahku lagi.
Yang sabar ya.
Bapak dengar semuanya kan?
Jangan salahkan ibumu.
Berhenti nyalahin diri sendiri, Pak.
Bapak itu gak salah.
Ibumu itu cuma kurang sabar.
Gak salah kok dia.
Kita keluar aja dari rumah ini, Pak.
udah kebanyakan dosa di rumah ini pak
Rumah ini, Pak.
Daripada kita kena debunya.
Mendingan kita keluar.
Bapak masih aja belain ibu.
Kenapa sih, Pak?
Pak.
Papa cuma ingin ibumu bahagia.
Papa denger nih, Pak ya.
Ibu tuh bukan bahagia sama kita sekarang, Pak.
Tapi sama si Alex itu.
Ibu cuma merasa.
Oleh anak kandung dan
Suami ibu sendiri.
Ibu tidak bisa melihat.
Diri ibu sendiri.
Masih kuat jalan, Pak.
Iya, beberapa hari ini.
Bapak udah bisa jalan lagi.
Udah gak makan makanan dari ibumu ya?
Bapak jadi sehat.
Bapak masih bisa tersenyum.
Sedangkan kita nggak tahu.
Kita harus tinggal di mana, Pak?
Selama masih buminya Allah.
Untuk bisa tetap hidup.
Herman.
kalian pada mau kemana
kapan kamu akan menggugat

Kapan kamu akan menggugat cerai?
Kamu berubah pikiran?
Korbanin waktu buat nungguin.
Saya akan urus secepatnya.
Ayo dimakan dulu.
Terima kasih ya, Nis.
Udah gitu kayak lapangan.
Nggak punya perabotan.
Aku sama bapak.
Benar-benar sangat menyesal sekali.
Ibu Nisa jadi seperti ini.
Kalian boleh tinggal di sini dulu.
Anggap aja rumah sendiri.
Kalau sampai Bu Linda harus menyita rumah saya juga.
Ya kalian harus pergi dari sini.
Karena kemarin perabotan saya disita kan.
Hanya untuk cukup bayar bunganya aja.